Bersikap seperti itu sih sama Satria? Satria itu kan baik. Baik dari mana? Kata kamu aja baik. Kamu tahu nggak? Dia
Itu sama bejatnya sama Akang Wi. Dia itu pernah nginep di rumah Nonila, sampai-sampai Nonila. Aku nggak salah dengar nih. Sayang, jangan kenceng-kenceng.
Ngomongnya. Untuk apa sih? Ya pokoknya Mama pinjem deh sayang, please. Tapi untuk
Apa dulu, Ma? Itu bukan uang kecil loh, itu banyak banget 250 juta. Kamu nggak
Usah khawatir, Mama secepat mungkin kembaliin uang itu. Cepat kok nggak.
Lama ngembaliinnya. Ma, aku mana punya uang sih sebanyak itu? Maaf, Ma, aku nggak
Bisa bantu Mama. Tabungan aku tuh nggak nyampe 250 juta. Lagian semua yang aku punya itu
Atas nama nenek. Untuk apa sih, Ma? Aduh, gimana ini? Aku udah ditipu lagi sama si Pak Arman itu. Eh, eh, eh. Ngapain kamu ke sini? Hmm? Ah, masa jawab? Mau belajar? Itu alasan kamu. Kamu tuh mestinya sadar.
Istri anak saya hamil lagi. Malu tahu nggak? Masa dikejar-kejar sih? Loh, Tante, Tante, saya itu ke sini emang mau belajar sama bantu-bantuin Mbak Dewi.
Saya nggak mau ngejar-ngejar dia kok. Udah, nggak usah mungkir deh, ya. Soalnya nggak masuk akal, bagi tante tuh nggak masuk akal orang segede kamu itu nggak bisa.
Baca, nggak bisa tulis. Yang benar aja, kamu ngejar istri anak saya. Ngaku. Ya, Tante, nggak mungkin juga lah saya ngejar-ngejar Mbak Dewi. Ya, saya ke sini emang mau belajar, Tante. Sekaligus saya bantu-bantuin Mbak Dewi. Ah, udah, mendingan kamu pulang sekarang. Pulang, pulang nggak? Tante, Tante, Tante. Kamu pulang, itu tuh jalannya. Pulang ya. Kenapa, Ma? Kok Mirza dijewer? Kenapa? Emang pantas dijewer sih. Anak kecil ngejar-ngejar istri orang.

iya ma aku janji gak lakuin lagi kayak gitu
Ini. Tapi ingat loh, Bu, tiap bulan harus dicicil, berikut bunganya. Kalau tidak, kami akan
Gimana caranya harus ngembaliin uang sama si Pak Cahyo itu? Aduh, bingung, puyeng, pusing.
Kena ke samping kiri, kejeduk, ke samping kanan.
Jedor. Atau ah. Ma, makan, Ma. Makan, Bu. Tre, mau tanya.
Kamu tahu nggak sih alasan Mirza tetap bertahan di sanggar sampai sekarang?
Kan dia belajar, Ma.
Ya, apa mungkin ada alasan lain ya?
Kepengenin istri kamu misalnya.
Istri kamu kan cantik, baik lagi.
Bu, Dewi ini memang baik, cantik.
Tapi semua laki-laki juga tahu kalau Dewi ini istri yang setia.
Iya sih, tapi apa bisa tetap setia kalau dipepetin terus?
Pokoknya aku percaya sama Dewi.
Kalau Mirza itu cuma belajar dari seorang guru.
Dan Mama sekarang lihat, Mirza itu masih kecil, Ma.
Dia itu lebih pantas jadi adiknya Dewi daripada suaminya Dewi.
Zaman sekarang, Andre, Mama kasih tahu sama kamu.
Laki-laki muda itu lebih banyak macarin perempuan yang lebih tua.
Bahkan banyak yang dinikahin.
Masa nggak tahu kamu?
Eh, Bu, emangnya ada laki-laki muda mau macarin perempuan yang lagi hamil?
Ya mungkin aja ada.
Ya kecuali kalau dia emang gila gitu loh.
Ya udah, ini kan sekedar info aja.
Saya cuma mau bilang zaman sekarang tuh zaman edan.
Lihat deh, baca di koran-koran.
Perempuan muda pacarin laki-laki tua yang lebih pantas jadi bapaknya.
Ya kan? Laki-laki muda macarin perempuan yang lebih tua.
Emang zaman udah kebalik-balik.
Sekarang lihat kan, udah saling nyakitin tuh dua-duanya.
Udah saling celah-celaan.
Pokoknya sekarang aku percaya sama Dewi, Ma.
Kalau dia itu nggak akan mengkhianati aku.
Dan aku percaya sama Mirza.
Dia cuma belajar aja, Ma.
Gak ada maksud apa-apa.
Udah deh, jangan curiga-curiga deh.
Udah dong, Ma.
Ya udah, sekelas info selesai.
Kamu jangan pikirin omongan Mama ya.
Ya udah, ibu percaya kok sama kamu.
Ya udah, jangan banyak pikiran ya.
Pokoknya sekarang kamu harus jaga kandungan kamu.
Kamu tambah ya.
Sayang, aku berangkat kantor ya.
Kamu tuh liatin apa sih?
Orang suaminya mau pergi kok didiemin aja.
Ini aku lagi lihat gambar asinan buah.
Kayaknya enak banget.
Cantik lagi ngidam.
Ini asinan buah.
Sebelum aku berangkat kantor, yuk.
Kita beli asinan buah.
Kerjaan kamu gimana?
Kerjaan nomor 2.
Istri yang lagi hamil nomor satu.
Kamu makan dong.
enak banget nih
Banget nih. Walaupun aku yang ngidam, tapi aku tahu kamu yang suka.
Sama aku.
mas cuma aku nih yang ingin nyanyi asem
Asem. Satria, eh.
Enggak, makan dulu.
Belum datang, makan dulu.
ya udah lah gitu
kamu gak boleh asem asem
kamu yang lagi ngidam

ampaka kamu disambung

Sat.

Aku boleh megang?
Andai aja aku yang menempati posisi Andre sekarang ini.
Andre betul-betul beruntung.
Ngapain sih lo ngajakin gue ke sini?
Saya perhatiin belakangan ini Nonila jarang makan.
Terus kandungannya gimana?
Selamat ya untuk kalian berdua.
Aku jadi nggak sabar.
Pengen cepat-cepat ngeliat keponakan aku.
Kalau hatiku sedih.
Lihat Dewi dan Andre di sini.
Tolong pesanan saya yang tadi.
Tolong dibungkus aja.
oke sebentar ya

Aku.
Memangnya saya punya masalah sama kamu?
Ada orang yang menderita.
Kok ngomongnya kayak gitu sih? Aduh, Gustaf, Gustaf, kamu udah minum obat belum? Aduh, Satria, maaf ya. Gustaf tuh agak punya penyakit.
Maaf ya, Gustaf, kayaknya kamu lebih baik ke mobil.
Maaf, Pak, ini pesanannya.
Ya udah kalau gitu aku duluan dulu ya.
Pesanan aku udah datang.
Wi. Ya. Iya. Ah, kembali.
Lila, makan sama.

Kang Gustaf kok tadi bersikap seperti itu sih sama Satria?
Satria itu kan baik.
Baik dari mana?
Kamu tahu nggak, dia itu sama bejatnya sama Akang Wi.
Dia itu pernah nginep di rumah Nonlila.